Jangan ke mana-mana, Ning Gelis.
Di sini saja bermain-main denganmu.
Aku tidak suka bermain-main dengan orang jahat sepertimu.
Aku selalu bersungguh-sungguh.
Pintar juga kau bersilat lidah.
Cucuku, cucuku Nimas Rara Santang. Cucuku, cucuku Nimas Rara Santang. Zaman Kali Yuda telah
Cepat temui ayahandamu, Prabu Siliwangi.